Sebuah truk tronton menabrak kantor Desa Kamasan Banjaran, Kabupaten Bandung.
Dua orang yang merupakan tukang ojek dan penjual buah tewas seketika akibat terlindas truk.
Diduga kecelakaan terjadi akibat truk mengalami remblong.
Ratusan warga Desa Kamasan, Kecamatan Banjaran, Kabupaten Bandung dikejutkan dengan peristiwa kecelakaan yang menewaskan dua orang.
Sebuah truk tronton tanpa muatan bernomor polisi E9042HB yang dikemudikan Sarohman menabrak kantor Desa Kamasan.
Diduga truk yang datang dari arah Soreang menuju Baleendah ini mengalami remblong.
Tak hanya menabrak kantor desa, truk juga menabrak dua buah mobil dan sebuah sepeda motor.
Dua warga yang merupakan tukang ojek dan penjual buah tewas seketika di lokasi kejadian akibat dihantam truk yang melaju kencang.
Korban tewas yakni tukang ojek atas nama Andri Rusmendar, warga Banjaranwetan.
Dan wanita paruh baya penjual buah atas nama Eli, warga desa Kamasan.
Menurut salah seorang saksi mata di lokasi kejadian, sebelum menabrak kantor desa, truk melaju secara tak terkendali.
di sana kan saya melihatnya di sini
Jadi udah nggak karuan gitu jalannya. Ada berapa orang, Bu, yang ketabrak, Bu? Kurang tahu, kalau di sana kan saya ngeliat.
Di sini. Jadi tukang buah itu tuh, Bu? Tukang buah sama ada yang tukang ojek atau apa, ada motor smash gitu.
Petugas sempat mengalami kesulitan saat melakukan evakuasi karena posisi korban berada di bawah badan truk sehingga truk harus diangkat menggunakan alat berat.

Di lapangan korban ada dua, posisi korban di bawah truk, kemudian untuk pengemudi sudah diamankan di bawah mobil. Dugaan sementara di lapangan seperti.
Entah mungkin rem blong, entah mungkin pengemudi.

Truk yang membawa apa sih, Bu? Angkutan apa mungkin?
Kalau saya lihat tidak kosong. Kosong.
Pengemudi truk saat ini diamankan di unit Laka Mapolres Bandung untuk dimintai keterangan lebih lanjut.
Sementara kedua korban tewas langsung dilarikan ke Rumah Sakit Bhayangkara Sartika Asih Kota Bandung untuk dilakukan visum.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas di Jalan Raya Banjaran Soreang
Mengalami kemacetan lebih dari 1 km di kedua arah.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.